Yang tinggal di Jalan Kalipasir, Senen, Jakarta Pusat, Rabu siang dikejutkan oleh tenggelamnya seorang bocah berusia 13 tahun di aliran Sungai Anak Ciliwung, Kwitang. Keluarga korban yang mengetahui kejadian itu langsung berupaya melakukan pencarian dengan peralatan seadanya, namun tidak membuahkan hasil. Korban warga Kawi-Kawi, Johar Baru, Jakarta Pusat itu tenggelam saat tengah berenang.
Bersama lima rekannya. Korban terbawa arus yang deras saat berusaha menyelamatkan rekannya yang sempat tenggelam terlebih dulu. Padahal diketahui korban tidak mahir berenang. Dia nongol dan dia sering juga berenang di sini ya. Nggak kelamaan lagi, dia udah nggak nongol lagi. Dia nggak bisa berenang. Nggak bisa berenang. Dia mau nolongin orang, mau nolongin temennya tadinya. Dia nggak bisa berenang tapi menolongin temannya. Iya. Tenggelam atau gimana? Temennya nongol, dianya kagak nongol. Setelah lebih dari 1,5 jam upaya pencarian,
Rabu petang petugas rescue dari Sudin Pemadam Kebakaran Sektor Menteng.
Akhirnya berhasil menemukan jasad korban.
Jasad korban ditemukan di dasar sungai sedalam 1,5 meter.
Sejauh 10 meter dari lokasi tenggelam.
Proses awalnya itu kita sisir pakai perahu karet.
Kita puterin sampai ya kurang lebih 10 sampai 20 menit lah. Nah, terus.
Setelah itu kita ada bantuan dari pihak warga yang nyelam.
Jasad korban selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Kramat 128.
Sebelum akhirnya dibawa pulang ke rumah duka di Jalan Kawi-Kawi, Johar Baru, Jakarta Pusat.
Tim Liputan CNN Indonesia.